Presiden Joko Widodo menanggapi banjir yang terjadi di beberapa titik di ibu kota Jakarta.
Akibat hujan deras pada Selasa lalu.
Presiden menyebut banjir dan kemacetan menjadi salah satu alasan pemerintah.
Memindahkan ibu kota ke Kalimantan Timur.
Presiden menyebut banjir dan kemacetan menjadi dua persoalan besar Jakarta selama ini.
Pembangunan dua bendungan di Bogor, yakni Bendungan Sukamahi dan Ciawi.
Diharapkan dapat membantu mengendalikan banjir Jakarta.
Terkait kemacetan Jakarta, Jokowi menjelaskan bahwa segala upaya sedang dilakukan.
Untuk mengintegrasikan berbagai moda transportasi.
Yaitu integrasi antar LRT, MRT, kereta cepat, kereta bandara, serta Transjakarta.
Untuk mengurangi kemacetan Jakarta.
Pemindahan ibu kota ke Kalimantan Timur dinilai pilihan tepat.
Mengingat populasi Jakarta yang semakin padat.
Persoalan besar yang ada di Jakarta itu.
Hanya dua yang memang harus diselesaikan.
Yaitu banjir, yang kedua macet.
Banjir, ini kita memang masih dalam proses kan.
Membangun bendungan di Bogor, Ciawi, dan Sukamahi.
Selesai kira-kira akhir tahun depan.
Insya Allah akhir tahun depan akan selesai.
Kalau itu nanti jadi ya.
Kan bisa lebih dikendalikan.
Tetapi juga sangat tergantung sekali.
Yang namanya banjir di Jakarta itu adalah pembersihan got.